Dua pekerja proyek saluran air milik Pemkot Surabaya tertimpa pondasi material beton.
Ya, selain tertimpa beton, korban juga terendam lumpur ya selama hampir 2 jam. Berikut informasinya.
Dua pekerja proyek saluran air milik Pemkot Surabaya Rabu siang tertimpa pondasi material beton di Jalan Mayjen Sungkono, Surabaya.
Saksi mata sekaligus rekan korban mengatakan, saat itu ia bersama dua rekannya sedang mengerjakan proyek pembangunan saluran air tepat di Hotel Shangri-La, Surabaya.
Semula kondisi tanah dan tembok pagar hotel masih stabil setelah dikeruk eskavator atau alat berat.
Namun saat para pekerja mulai menggali tanah secara manual sedalam 2 meter, tiba-tiba pondasi beton tembok ambrol dan menimpa dua pekerja.
Awalnya pakai bego, terus kemudian.
Pakai bego sudah selesai. Habis itu kan dikerjakan.
Ada tanda sebelumnya, Pak, ya? Ya. Ada tanda.
Akibat kejadian ini korban Saroh mengalami luka sobek di kepala, sedangkan Ferry mengalami luka patah kaki setelah tertimbun pondasi beton dan tubuhnya tertancap di lumpur.
Untuk mengangkut tubuh korban, petugas kemudian mendatangkan alat berat milik pemerintah kota Surabaya.
Sekitar 2 jam, akhirnya korban berhasil dikeluarkan dan langsung dievakuasi ke Rumah Sakit Umum Dr. Sutomo, Surabaya.
Ada dua korban yang sudah dievakuasi. Ya. Untuk kondisinya nanti mungkin menyusul di rumah sakit.
Untuk mengetahui penyebab pasti ambrolnya pondasi beton, tim Inafis Polrestabes Surabaya langsung melakukan olah TKP.
Lukman Rozak, Surabaya, Jawa Timur.